Dengerin ya, gue gak akan berhenti ngikutin lo ke mana-mana.
Sampai lo setujuin permintaannya Pak Irwan.
Lo tuh jangan egois dong sekali-kali.
Ikutin aja gitu permintaannya.
Lo jangan bikin hidup gue jadi susah.
Tinggal disetujuin aja gitu loh.
Lagian kalau lo nolak buat ikut lomba itu.
Itu urusan lo.
Ya udah gini aja deh biar bokap lo gak kecewa.
Biar bokap lo gak marah.
Biar bokap lu gak sedih sama lo.
Tinggal jelasin kan situasinya kayak apa.
Jangan bikin ribet.
Es balok, tunggu, tunggu. Ah, aduh. Aduh, aduh.
Gary kalau dilihat dari dekat so handsome ya.
Lagian ya menurut gue Gary itu biasa aja kali.
Pokoknya mulai sekarang for me, Gary itu super duper handsome.
Kalau misalnya kita ngedate.
Nah, Olin sama Ian.
Adil buat lo, gak adil buat gue.
Ih, tapi adil tahu.
Tau gak dari tadi?
Gue juga nyariin kalian baru aja ketemu di sini.
Kan tadi gue udah ngechat lo.
Kok lo mukanya bete banget?
Nggak dapet ya videonya?
Lo tau gak? Gue gak dapet video sama sekali, justru gue dipermalukan sama Boy di depan anak-anak kelas.
Gara gara dia belain itu cewek rese.
Sumpah tuh cewek tuh makin kecantikan deh.
Gue sebel banget sama dia.
Ya udah deh ya.
Namanya nasi udah jadi bubur.
Mendingan kita nikmatin aja.
Kasih kecap, kasih bawang goreng, plus kerupuk.
Itu cewek bakal gue permaluin abis-abisan di ulang tahunnya Boy.
Kalau gue upload makin viral gak ya?
Halo Sil, lo tuh beneran balikan sama Boy gak sih?
Ya lo pikir gue halu gitu?
Barusan, di koridor depan hall.
Ih, cicilan gue masih ada 1 tahun lagi.
Tuh cewek kenapa ngeselin banget sih?
Mau dibanting juga.
Banget sih lo.
Di pesta ulang tahunnya Boy pasti nanti banyak kolega-koleganya Mas Herman yang

Pokoknya Mama Hilda harus spa dulu biar tampil glowing, shining, celing.
Ini aku Sila.
Duh, HP aku rusak mak kecebur kolam.
Ya ampun, Sila.
Kok kamu tiba-tiba nelfon pakai handphonenya Olin?
Sekarang ada versi lainnya, mah.
Om Herman udah ngelabrak si Reva belum sih, Mam?
Rusuh ya lama-lama perempuan itu.
Nanti biar mama yang akan pikirkan gimana caranya.
Dan satu hal lagi cantik.
Sekarang Mama minta kamu beli handphone yang paling mahal, yang paling bagus buat kamu.
Jangan suka pakai handphone handphone temen kamu, oke?
Iya, sama-sama Sila.
Pelan-pelan kalau makan.
Ah, gue tau kesukaan lo.
Balik-balik mukanya kusut.
Ada masalah apa lagi?
eh ya gue harus
Gue gak akan berhenti ngikutin lo ke mana-mana.
Sampai lo setujuin permintaannya Pak Irwan.
Lo tuh jangan egois dong sekali-kali.
Ikutin aja gitu permintaannya.
Lo jangan bikin hidup gue jadi susah.
Tinggal disetujuin aja gitu loh.
Itu bisa mempertaruhkan masa depan gue.
Gue cuma pengen kuliah dengan tenang, paham gak sih lo?
Gue pengen kali ogah gue ngejar-ngejar lo terus.
Ada apaan sih nih?
Lo berdua mau tahu?
Tadi Pak Irwan Dekan nyuruh gue untuk ikut lomba putra putri kampus.
Bayangin coba, gue gak pernah ikut ikutan kayak gitu.
Dan gue kan gue gak akan bisa lenggak-lenggok berdiri ala-ala model di atas panggung.
Wah, yang bener aja.
Ya udah gampang.
Kan ada gua, gantengnya sebelah.
12. Ya enggak? Ya enggak? Aman, aman.
Ini waktu yang gak pas buat begituan.
Reva cantik.
Jadi nggak perlu ngejar-ngejar gue lagi.
Jadi aja lu putra putri kampus sama Ian.
Aduh, capek deh gue.
Udahlah, usaha gue cukup sampai di sini aja hari ini.
Gue harus cari cara.
Cara lain buat bujukin.
Si es balok yang di.
Dingin dan lempeng.
Banget itu. Aduh, jangan.
Sampai gue harus di.
Diskors gara-gara.
Masalah sepele gini.
Doang. Nih, Reva, mau nggak sama gue?

eh eva mau gak
Masih pada rusuh.
Tuh kan bener.
Ya elah, dia ngapain sih pakai jatuh segala depan mobil gue?
Bob, enggak apa-apa.
Woi, bangun cepetan.
Woi, keluar lu.
Gara-gara lu nih teman gue jatuh.
Lu harus tanggung jawab.
Hah? Ngapain lo nyuruh-nyuruh gue tanggung jawab coba?
Orang jelas-jelas temen lo sendiri yang jatuh di depan mobil gue, bukan gue.
Itu kan cewek yang videonya viral sama Boy.
Benar, itu pacarnya Bu.
Kebetulan banget nih.
Ayo kita samperin.
Oh, jadi lu gak mau tanggung jawab?
Ya enggak lah, orang bukan salah gue.
Gini nih, kalau jadi pacarnya Boy, gak pernah mau disalahin.
Dia merasa pacarnya jagoan.
Jadi dia nggak takut sama siapa pun termasuk kita.
Eh, gue tuh bukan pacarnya Boy.
Lu gak mau ngakuin kalau Boy itu pacar lo?
Udahlah, lu gak usah ngelak.
Video pacaran lu sama Boy di taman udah viral.
Jelas-jelas gue liat lu berduaan sama Boy di basement.
Waktu kita kejar si Ian.
Gimana kalau jadi pacar
Gak usah pegang-pegang gue ya.
Lo jaga omongan lo.
Gak usah sok tau deh.
Galak banget sih cewek.
Reva tuh sama anak geng serigala.
kita samperin mereka